Bapak Ketua Majelis yang terhormat,
Anak-anak sering menjadi korban pelampiasan ketidakberdayaan orang tua di dalam menghadapi beban dan tekanan hidup.
Padahal seharusnya anak-anak mendapatkan hak untuk memperoleh perlindungan dan cinta dari kedua orang tuanya.
Dave adalah korban kekerasan.
Dalam rumah tangga.
Enggak, itu tidak benar, Pak.
Masih bagus dikasih makan.
Dev, badan kamu kenapa, Dev?
Apa yang terjadi sama kamu, Dev?
Maafin Papa, Papa nggak bermaksud nyakitin kamu.
Kenapa sih kita nggak kayak dulu lagi?
Sen, ya nggak bisa lah.
Soalnya kita tuh nggak kaya lagi kayak dulu.
Kalau kayak gini, kita pasti jadi sasaran.
Jadi sekarang maunya kamu apa?
Aku tidak tahan hidup seperti ini terus.
Aku menyesal menikah dengan kamu.
Kamu itu dasarnya memang orang miskin.
Jadi sampai tua terus-terusan akan miskin terus.
Aku tidak terima.
Pokoknya aku tidak terima seperti ini.
Nah. Cepetan, udah cepetan.
Sabar ya, Dev.
Aku harus cari akal.
Supaya aku nggak dipukul sama mama.
Ya, aku harus pura-pura.
Kok nggak tahu sih?
Yaudah, ambil tasnya.
Dev berangkat ya, Mah.
Udah sana berangkat aja, ngapain?
Pak, sakit, Pak.
Gak usah balik lagi ke sini.
Bawa tuh anak kamu, anak sial.
Itu nutup pintu kenceng amat.
Kalau gua datang mau nagih.
Dia tahu aja kayak dukun.
susah banget ya
Hari ini sangat menyenangkan.
Aku ingin seperti ini setiap hari.
Berada di samping papa.
Aku takut kalau suatu hari.
Papa tidak berada di sampingku lagi.
Emak tahu nggak kita ngapa dari jendela?
Mama pasti tahu deh.
Supaya kita nggak dihukum.
Ya, aku juga nggak tahu sih, Sen.
Mama marahnya sama David.
Bukan ke kita.
Kasian kan David.
Dimarahin mulu sama Mama.
Kamu mau kita berdua dipukulin lagi sama mama?
Gak mau kan?
Juga sih.
Kok berangkat duluan sih?
Takut kesiangan, Pak.
Iya, kalau kesiangan kan.
Dimarahin guru, Pak.
Udah sana masuk.
Sekolah yang rajin. Iya, Pak.
Mama tahu nggak kita berdua?
Lompat dari jendela.
Mungkin lebih baik mati. Tapi aku nggak mau mati. Apa aku pergi
Nanti kalau ketemu teman-teman, semua pasti pada menghina.
Daripada pusing di rumah.
Baik, aku harus pergi.
Ini alamatnya juga sama.
Eh, mau nyari siapa lu?
Gua lapor polisi baru lu tahu.
Apa betul ini rumahnya Ibu Diana?
Iya, ini rumah gua.
Emang kenapa sih?
Enggak, kalau nggak salah dulu juga dia punya pabrik tepung kan?
Mana gua tahu dulunya.
Yang gua tahu sekarang dia ngontrak di rumah gue.
Emangnya kenapa sih lu?
Tapi benar kan?
Suaminya bekerja di dinas pemadam kebakaran.
Hebat.
emang ngontrak di rumah dia
Aja.
Emang sebenarnya kenapa sih?
emang sebenernya kenapa sih
Kami dari bank.
Hah? Dari bank?
Berarti lu nagih utang ya?
Sekarang lu diam di situ ya.
Assalamualaikum, Neng Diana.
Ada tamu dua orang tuh dari tadi, kesian dia tuh.
Orang yang itu lagi, itu lagi.
Itu orang kan yang dulu nagih kartu kredit.
Kok bisa nyampe sini ya?
Jangan-jangan engkong yang ngasih tahu.
Capek banget sih.
Setiap hari dikejar-kejar sama utang.
Buat makan aja susah.
Emang Neng Diana susah kalau dicari.
Apalagi kalau ditagih utang.
Kalau lu mau nunggu.
Ya, gue pulang dulu.
Kamu kok belum pulang?
Itu tangan kamu sudah dibawa ke dokter?
Kamu lapar ya, belum makan?